Pada kesempatan yang pertama, kami akan berkunjung ke teman kita, yaitu Saudara Rusman Sitinjak.
Vitamin D juga menyembuhkan berbagai penyakit autoimun.
Dari Kalimantan Barat, kita berkunjung ke teman setia kita yang lain.
Gimana? Tertarik untuk memilikinya?
Momen yang gak terlupakan pada saat syuting.
Mas Hanung, ini kan satu pasti bisa dikatakan ekspektasinya tinggi sekali ya.
Tetapi untuk masuk bisa diterima oleh masyarakat, persoalannya menjadi lain sekali.
Dikutip dari cnnindonesia.com,
Dan mungkin karena pertama kali pengalaman di sini yang banyak.
Mengalihkan perhatian kita kepada kebiasaan dan perlakuan.
Mendengar informasi pelajaran dari siaran radio.
Terus saya sering membuat film tentang apa namanya?